Jadi, kamu pikir tuh aku mau?
Aku mau deket-deket sama orang yang udah ngebuang aku di jalanan.
Orang yang ngebiarin aku hampir diculik cuma karena dia takut sama mamahnya.
Dan orang yang udah sengaja ngejebak orang yang selama ini nolong aku.
Selalu mikirin diri sendiri, nggak pernah mikirin aku.
Kau pikir gampang, hah? Milih antara orang yang aku sayang dengan keluarga aku.
Gak pernah mikir kamu.
Kamu lihat sendiri kan?
Ya, selamat pagi.
Selamat pagi, Pak Jody.
Ini maksudnya apa nih?
Ini sekretaris saya yang baru.
Winona bekerja mulai hari ini jadi sekretaris saya, Pak.
Dia kamu pekerjakan jadi sekretaris kamu.
Siapa yang kasih izin?
Siapa yang kasih izin?
Sama mama.
Mama yang suruh Winona untuk jadi sekretaris Nara.
Mereka berdua ini pacaran.
Ini nggak mungkin, Ma.
Kami tidak pacaran.
Dan silakan Ibu cek kebenarannya.
Kami tidak ada hubungan apa-apa.
Ma, aku itu ngomong yang sebenar-benarnya.
Aku nggak cemburu, Ma.
Saya dan Nara tuh gak ada hubungan apa-apa.
Jadi Ibu dan Pak Jody jangan khawatir ya.
Saya nggak terlalu peduli dengan urusan pribadi pegawai saya.
Jadi silahkan kalian berdua mau pacaran atau enggak.
Gak ada satu orang pun yang bisa mengambil Nona dari tangan aku.
Kamu nggak akan lagi bisa menyakiti Winona.
Aku yang akan menjaganya baik-baik mulai sekarang.
Pak Nara, ruangan saya di mana ya?
Kita langsung aja yuk, nggak usah buang-buang waktu.
Ternyata saya tidak salah pilih orang untuk menjadi sekretarisnya Nara.
Dan kelihatannya kamu lumayan juga.
Bisa kerja kayaknya.
Oh ya, karena suami saya sakit,
Jadi akan ada dokter di kantor ini untuk memantau kesehatan suami saya.
Tapi pegawai yang lain juga boleh mempergunakan jasanya.
Ma, buat apa sih dokter?
Papa itu lebih baik istirahat di rumah.
Mana mau papa kamu istirahat di rumah?
Oh ya, dokternya adalah.
Selamat pagi semuanya.
Katanya kok bisa jadi dokter di sini?
Kamu kan bisa jadi sekretaris di sini.
Masa aku nggak bisa jadi dokter di sini?
Terima kasih banyak kamu mau jadi dokter di sini.
Saya udah nggak tahu lagi.
Mungkin saya bisa mati karena terlalu khawatir dengan suami saya kalau nggak ada kamu.
Justru aku yang berterima kasih, Bu Fresa.
Pas banget, kan aku baru aja dipecat dari rumah sakit.
Gara-gara siapa ya?
Aku pasti kerja dengan baik.
Dan sekali lagi.
Terima kasih ya Bu Fresa udah percaya sama aku.
Ke ruangan sekarang ya.
Masih banyak kerjaan di kantor ini yang harus.
yang terkenal kenal itu volger
Yang rajin ya, Winona.
Ya udah, Mama mau ke dalam dulu.
Oh ya, klinik kamu ada di dalam kantor ini.
Jody, Mama ke dalam dulu ya.
Tanya, kamu top banget, top.
Kok kamu bisa sih naklukin mama aku? Hah?
Mama aku tuh orangnya susah banget loh.
Dan kamu itu musuh keluarga aku.
Jody dengar ya.
Aku di sini gara-gara Nara.
Kamu serius naksir sama dia?
Aku nggak suka Nona deketin Nara.
Nara tuh milik aku.
Dan mulai sekarang.
Jauhin Nona dan Nara.
Kalau enggak, aku akan menjatuhkan Nona.
Kamu jangan pernah main-main sama Winona.
Aku tidak akan membiarkan kamu menyentuh Winona.
Dan kalau sampai terjadi,
Aku akan bertindak sangat tegas sama kamu.
Tapi emang hubungan katanya sama mama papa aku tuh dari dulu tuh nggak rukun.
Tapi ini bukan salah katanya sih.
Ini mungkin malah salah aku.
Nona ini pegawai di kantor ini, jadi tolong jangan sembarangan.
Eh, kamu tuh jangan terlalu banyak minta maaf sama saya ya.
Maaf, maaf, maaf aja yang bisa keluar dari mulut kamu.
Kamu boleh kemarin menganggap saya tidak serius dengan kamu.
Tapi sekarang, saya akan benar-benar menghancurkan kamu, Nara.
Gimana aku bisa tahan ngelihat Nona diperlakukan seperti itu sama
Kamu pikir aku tuh apa sih?
Aku tuh pegawai di sini.
Aku bukan boneka yang bisa kamu buang, kamu tarik seenak jidat kamu kayak gitu.
Aku tuh capek, Winona.
Aku capek dengan seluruh keadaan ini.
Kamu kesel sama aku?
Pengen balas dendam, ngerti, paham.
Cuman kan caranya nggak dengan kamu kerja di tempat ini.
Terus habis ini apa?
Kamu mau manas-manasin aku lagi dengan kemesraan kamu dengan Nara gitu?
Jadi, kamu pikir tuh aku mau?
Aku mau deket-deket sama orang yang udah ngebuang aku di jalanan.
Orang yang ngebiarin aku hampir diculik cuma karena dia takut sama mamahnya.
Dan orang yang udah sengaja ngejebak orang yang selama ini nolong aku.
Kamu tuh egois.
Selalu mikirin diri sendiri, nggak pernah mikirin aku.
Kau pikir gampang? Hah?
Milih antara orang yang aku sayang dengan keluarga aku.
Gak pernah mikir kamu.
Kamu lihat sendiri.
Sekarang.